Polandia merupakan sebuah negara di Eropa Tengah yang berbatasan dengan Jerman dan Rusia.
Sejak peralihan sistem ekonomi dari komunis menjadi kapitalis pada akhir era tahun 80-an.
Polandia menjelma menjadi salah satu negara dengan pertumbuhan tercepat di Eropa Tengah.
Karena letaknya strategis, Polandia juga menjadi magnet bagi dunia bisnis dan startup.
Perusahaan teknologi seperti Google bahkan mendirikan kampus kelima mereka di Warsawa, ibu kota Polandia.
Menurut data dari Center and Eastern Developer Landscape pada tahun 2017,
Sekitar 250 ribu orang developer software bekerja di Polandia.
Ya, sektor teknologi memang salah satu bidang yang mendapat dukungan penuh dari pemerintah Polandia. I thought that what Polish companies brought today for this pitch competition we were experienced just recently, it's just on time because they brought new technologies, new ideas, especially in banking.
Pada Festival Polandia kali ini, Badan Penanaman Modal Polandia, Polish Investment and Trade Agency,
Mengajak 10 startup mengikuti kompetisi pitching, di antaranya Skriware, yaitu startup di bidang robotik.
Funtronic, startup bidang pendidikan.
Lalu ada Igoria Card.
Startup bidang finance dan Fixicar, solusi bagi masalah otomotif.
Dalam kompetisi ini, keluar sebagai juara adalah startup Funtronic.
Startup ini memanfaatkan teknologi sensor gerak dan proyektor.
Untuk membuat model belajar di kelas menjadi lebih atraktif.
It's extremely adaptable. We created the content to be translated and adapted to the local.
Core curriculum in less than a couple of hours.
Also, we just recently launched a solution that allows you to, as a teacher, log into the device.
And develop the individual content for your classroom and deploy it during the lesson.
So every device has a login, you can go over there, and this is the extremely
Powerful tool because not only you will have an access to the core curriculum base, but you can, for example, review for any test you would like to run in the class.
Rencananya, startup asal Polandia ini akan dipertemukan dengan para investor Indonesia.
Untuk menjajaki kemungkinan kerjasama.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.